Dari tadi muter-muter tidak sampai-sampai.
Udah mana bau ayam, pengap. Kapok ana.
Ye, kan Bang Ustadz sendiri yang ngilangin alamatnya, bukan kita.
Itu kertas tadi ada di kantong ana.
Siapa suruh keluar diam-diam?
Salah kertasnya dong.
Si Sapri udah berubah.
Masih gitu aja tuh anak.
Kenapa muka teh ini pada ditekuk begini?
Kosnya belum bisa gue bayar.
ada juga yang ga tutup
Tom.
Sampai murung gitu.
Ngejebleh. Siapa? Siapa orang yang berani ngerampok lu? Gua gulung. Gua gulung orangnya. Gua gulung. Hah. Siapa ya? Siapa? Siapa? Hah? Siapa?
Siapa? Siapa? Siapa? Gue. Iya, siapa? Hah? Masih anak buah gua juga sih, Poi. Innalillahi, bocah ngapa ya? Anak buah. Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya?
Yang lebih marah tahu. Bilangin. Evi, bilangin sama dia, jadi orang.
Tuh jangan egois gitu.
Bilangin. Heh, lu bilangin sama dia yang harusnya marah tuh gue.
Ini kagak ada perasaannya lu. Eh, dah.
Kamu kirim aja fotonya, Tom. Biar saya sama teman-teman saya cari.
Lu gak usah khawatir sama gue. Gue minta tuh foto dia, foto emaknya, neneknya, engkongnya, adiknya, sepupunya, semua bilang ke gue.
Nanti biar orang-orang gue di pasar Genjing yang bakal ngegulung dia. Ya, jangan enggak ya.
Jangan enggak. Tenang, ada gue. Gue gulung.
Gue lagi sewot nih. Assalamualaikum.
Tunggu gua situ.
Dari tadi muter-muter tidak sampai-sampai. Udah mana bau ayam, pengap, kapok.
Itu kertas tadi ada di kantong ana. Tiba-tiba dia hilang. Siapa suruh keluar diam-diam?
Salah kertasnya dong.
Artinya keselamatan manusia tergantung pada penjagaan.
Lidahnya. Antum mau tidak selamat sama ana?
Jaga bicara antum.
Jangan salah-salahin anak.
Ane minta maaf ya Bang Ustadz.
Udah tanya-tanya sama orang.
Semua orang yang antum jumpain.
Tanya.
Siapa yang order ayam dari pesantren An-Nur?
Kita beli pecel lagi ya.
Kemarin teh Umi dibeliin sama Fatin.
Umi suka banget sama pecelnya.
Saya mau beli pecel lagi ya.
Iya, sebentar ya, Neng.
Gak apa-apa.
Ibu teh sakit ya?
Saya antar pulang aja ya, Bu.
Ah, ibu teh nggak apa-apa.
Bentar.
ya allah bu

Kalian bantuin beres-beres ya.
Ibu jadi ngerepotin.
Ini diminum dulu ya, Bu.
Keluarga ibu di mana ya?
Suami saya sudah meninggal.
Belum lama ini. Innalillahi.
Turut berduka ya, Bu.
Tapi kalau keluarga yang lainnya.
Pecel yang sisa tadi.
Gak usah, Neng.
Gak usah dibeli.
Itu semua buat Neng.
Gak apa-apa, kita beli aja ya.
Banyak amat nih makanan.
anak anak pada kemana ya
Itu mah surprise.
Beresin sanggar siapa?
antik terserot ya